sampai jumpa di video selanjutnya

sampai jumpa di video selanjutnya

Emak teh marah sama Dedeh.

Kalau jikir pasti lama. Malu saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng mau ke Arab. Iya, nanti kalau uangnya udah.
Kekumpul kita teh bisa umroh atau naik haji. Neng teh ke sana mau kerja. Kemarin-kemarin udah.

Tahu. Mang Ocad, Pak Ustadz sudah datang belum? Pak Ustadz sedang zikir.
Pak Ustadz sedang zikir.
Kalau begitu langsung saja.
Waktunya sudah masuk.
Mang Ocad yang ngajarnya.
Makasih, Kusoy.
Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Susah jadi orang kaya.
Banyak yang sirikin.
Pak Ustadz aja nggak nungguin gue sholat.
Ibu sama bapak.
Maunya kamu sekolah yang tinggi.
Terserah kamu mau jadi apa.
Mau jadi guru.
Bu.
Mau jadi insinyur.
Terserah apa saja.
Yang penting kamu bisa berguna bagi banyak orang.
Ibu kerja jauh-jauh cari uang.
Supaya kamu bisa sekolah tinggi.
Supaya kamu bisa keluar dari Ciraos ini.
Bapak sudah tidak bisa masuk lagi ke kamar Pebri.
Tanpa ada izin dari

Harus merapikan kamar Pebri sendiri.
Febri ngerapin kamar sendiri.
Kamu mengerti kan kenapa begitu?
Itu ikannya dimakan, sayang.
Itu enak loh.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.